Ganjar Pranowo menyebut bahwa dirinya telah menyelesaikan tugas sebagai Gubernur Jawa Tengah dengan sebaik-baiknya.
Dan siap untuk gaspol mendongkrak elektabilitas untuk memenangkan Pilpres 2024.
Pidato terakhir Ganjar sebagai gubernur pada sore hari di depan ribuan masyarakat Jawa Tengah.
Juga turut menimbulkan rasa haru bagi dirinya karena Ganjar menganggap masyarakat Jawa Tengah sebagai keluarga.
Dan berikut wawancara korespondensi Indonesia Ausirio Ndolu dengan Ganjar Pranowo.
Tadi memberikan pernyataan pamit kepada seluruh masyarakat Jawa Tengah yang sudah menyelesaikan kepemimpinan di Jawa Tengah selama dua periode, dan bagaimana tadi rasa haru menyelimuti di kantor Pemprov Jawa Tengah di Jalan Pahlawan di Semarang, Jawa Tengah. Pak Ganjar, bagaimana tadi Pak, kalau kita lihat tadi masyarakat di Jawa Tengah itu sangat ramai sekali.
Tadi Bapak menyampaikan permintaan maaf jika ada kesalahan, berterima kasih kepada masyarakat yang sudah mendukung Bapak begitu.
Apa sebenarnya yang ingin Bapak sampaikan kepada masyarakat terkait dengan pidato perpisahan hari ini, Pak?
Ya, saya ingin menyampaikan satu terima kasih, dua minta maaf.
Karena selebihnya tentu tidak lagi dalam kewenangan saya dan sudah banyak masyarakat yang menyampaikan kepada saya.
Pak Ganjar, nanti kalau saya lapor.
Model WA-WA-an gitu dengan siapa?
Silahkan pakai aplikasi Laporgub saja.
Pak Ganjar, kalau besok kita mendadak ingin menyampaikan model-model online gitu, kira-kira direspon nggak?
Insya Allah akan direspon.
Maka sebenarnya di balik tanya jawab ini saya sudah membayangkan situasinya.
Dan itu tidak mudah.
Ini pasti akan ada yang direspon, pasti ada yang tidak.
Dan insya Allah sih kawan-kawan punya komitmen untuk merespon.
Maka saya merasakan betul keluh kesahnya.
Karena kemarin saya lari pagi, Mas, lari pagi aja.
Pak Ganjar, saya itu sudah usul untuk bisa menempati Rusunawa itu.
Kenapa saya tidak bisa mendapatkan itu ya?
Udah divisitasi 2 kali.
Mana nomor teleponmu, saya uruskan sekarang.
Nah, yang begini-begini ini yang saya merasa mudah-mudahan semua bisa membantu.
Dan yang kedua ya tentu saja terharu aja saya.
Karena saya datangnya dari belakang tadi.
Saya nggak tahu.
Mereka bersama saya 10 tahun.
Menjaga saya, njewer saya, memberikan inspirasi tentu.
Gimana ya mau berpisah?
Dengan keluarga rasanya.
Berpisah dengan keluarga.
Tentu ini akan menjadi modal yang baik untuk Bapak.
Lari maraton mungkin setelah ini Pak ya.
Kalau kita lihat kan kemarin Bapak masih menjabat sebagai Gubernur Jawa Tengah.
Mungkin ada kesibukan yang memang terhalang.
Saat ini Bapak sudah selesai purna tugas.
Artinya Bapak sudah siap lari maraton.
Kalau saya tanyakan Pak Ganjar,
Ada sejumlah daerah yang memang masih suaranya perlu ditingkatkan dalam Pilpres, Pak.
Adakah memang daerah-daerah yang Bapak masih perlu lari maraton begitu, Pak?
Yang jadi target Pak Ganjar?
Saya belum intens bertemu.
Dan insya Allah saya tuntaskan dulu semua yang ada di Jawa Tengah.
Sehingga tidak ada lagi konflik of interest.
Jangan sampai gunain fasilitas negara ya.
Sekarang sudah nggak ada.
Semua siap tanggung jawab.
Partai kemarin sudah rapat.
Kemudian sudah menunjuk tim pemenangan nasional.
Strukturnya sudah ada.
Lebih bagus lagi.
Dan kemudian relawan juga berdatangan.
Tadi juga banyak yang datang.
Sudah saya siapkan.
Kita sekarang tinggal akan berjalan.
Nah, tugas saya akan roadshow sekarang.
Nah, kita yuk ketemu masyarakat lebih banyak lagi.
Lebih asik lagi.
Dan sudah kita jadwalkan semua insya Allah.
Sudah dijadwalkan semua.
Sampai masa kampanye besok ya Pak ya.
Saya terakhir dulu Pak.
Sebelum kita masuk tadi saya pertanyaan kepada tim pemenangan nasional yang baru saja dibentuk ya Pak ya.
Ini soal hasil ataupun hasil kerja yang Bapak sudah lakukan selama dua periode ini, Pak.
Salah satunya adalah bagaimana kemarin Bapak sudah menyelesaikan soal Wadas kemarin Pak ya.
Ini apakah memang yang Bapak lakukan ini memang sudah menyentuh di masyarakat?
Memang sudah selesai permasalahan-permasalahan yang sudah ada kemarin, Pak?
Semua yang menjadi tanggung jawab saya di Jawa Tengah.
Coba saya selesaikan.
Masih ada beberapa PR yang masih mengganjal.
Tol antara Demak sampai dengan Semarang gitu ya.
Masih ada dispute dengan beberapa masyarakat.
Saya minta temani.
Coba selesaikan dengan pola seperti penyelesaian Wadas kemarin ya, alhamdulillah.
Tinggal 3 orang yang belum ketemu karena masih ada di luar, tapi yang lain sudah bisa menerima gitu ya.
Kami senang dan kami akan ke sana.
Kami diundang ke sana jadi seneng gitu semuanya.
Masih ada lagi rob ya yang belum beres.
Maka kalau jalan tol itu sekaligus menjadi tanggul, insya Allah ini juga akan bisa berjalan ya dengan cepat.
Ada juga problem-problem kemarin umpama persoalan tanah ya.
Kepemilikannya ada, tapi karena dulu dispute dengan Pemprov dan Pemprov menang begitu.
Saya minta untuk lindungi masyarakat, segera buatkan aturan.
Jadi ini beberapa yang sekarang menjadi satu PR untuk diteruskan.
Dan insya Allah besok saya akan bicara dengan Pak PJ untuk bisa dikawal itu.
Ada sejumlah PR yang memang nanti akan disampaikan ke Pak Nana Sudjana ya Pak.
Oke Pak, terima kasih banyak waktunya.
Tapi terakhir saya ingin tanyakan soal kemarin keputusan Ketua Tim Pemenangan Nasional Pak Arsjad Rasjid.
Bagaimana menurut Pak Ganjar?
Memang kan komunikasi sudah sering, Pak.
Tapi keputusan itu sudah diputuskan oleh kemarin 4 ketua umum partai.
Menurut Pak Ganjar seperti apa?
Dipimpin Ketua Tim Pemenangan Nasional oleh Pak Arsjad Rasjid.
Beliau orangnya egaliter, smart, jejaringnya bagus gitu, banyak.
Dan orangnya humble gitu ya.
Saya cocok karena saya kenal udah lama sama beliau.
Dan kami komunikasi juga sudah sering gitu ya.
Sekarang tinggal satu aja, gaspol.
Gaspol sampai Pilpres 2024.
Terima kasih banyak waktunya, Pak.
Bapak mungkin akan rapi-rapi di rumah dinas. Lanjut lagi.
Sama-sama Pak, selamat bertugas kembali.
Berikut informasi dari ex-gubernur Jawa Tengah.
Ganjar Pranowo yang baru saja hari ini menyelesaikan tugasnya sebagai Gubernur Jawa Tengah.
Dan tadi sudah berpamitan kepada sejumlah masyarakat di Jawa Tengah.
Ausirion Dholu, Dwi Ari, Semarang, Jawa Tengah.